Turbulensi ekonomi dan ketidakpastian global menjadi catatan penting di 2022.
Karena nggak banyak orang, nggak semua orang bisa dapetin ini gitu loh.
Berkenaan dengan libur Lebaran dan juga cuti bersama tahun 2022.
USA latihan videonya full, nggak ada yang ngalahin juga.
Jangan lupa dengerin terus Abastalk di episode selanjutnya.
Kalo di sana mereka tinggi, tinggi-tinggi. 2 meter semua.
Pernyataan tersebut mengatakan, meskipun X menghormati hak suatu negara untuk menegakkan hukumnya dalam yurisdiksinya.
Kalau Amartha Hang Tuahnya bisa menang misalnya 2 atau 3 game dari 5 pertandingan terakhir.
Saya mau kembali lagi ya ke survei.
Tidak kalah dengan negara-negara lain.
Siapa, Radityo Wibowo ya coach ya kalau nggak salah tadi ya?
Tapi kalau untuk yang sekarang ini, yang putri menurut gue memang layak dipanggil.
Pertimbangan dari seperti dokter.
Terus nanti kita akan urus untuk perizinan halalnya, Mas.
Iya itu kembali lagi ya, mungkin yang buat impress gue cuma kemarin Ali Bagir.
Dia maraton 2 jam.
Di sektor perawatan lansia dan perawatan anak.
Di kawasan Gelora Bung Karno, Jakarta ini untuk nantinya akan menyaksikan konser Coldplay.
Bu Selvi, prediksi puncak arus balik dan juga arus mudik serta seperti apa kemudian kesiapan untuk layanan penyeberangan ini?
Tapi ada juga capres-capres lainnya.
Itu kan bergaung waktu itu.